Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta memutuskan mengabulkan gugatan nelayan atas reklamasi Pulau F yang dilakukan PT Jakarta Properindo.
Ketua Majelis Hakim Baiq Juliani dalam perkara reklamasi Pulau F mengabulkan gugatan para penggugat dan menyatakan batal keputusan Gubernur DKI nomor 2268 tahun 2015 tentang pemberian izin reklamasi Pulau F.
Setelah mendengarkan keterangan selama persidangan, hakim melihat dan berpendapat bahwa pertimbangan objek sengketa yaitu SK Gubernur nomor 2268 tahun 2015 tidak berkaitan dengan kepentingan umum dalam rangka pembangunan.
Terkait keputusan hakim tersebut, kuasa hukum PT Jayakarta Propertindo, Aldrin Steven Pati, menyatakan akan menunggu langkah selanjutnya dan mempelajari salinan putusan.
Kalau terkait putusan PT.
Jakarta Propertindo ya, Pulau F ya terutama. Memang di sini ketentuan yang dipakai oleh majelis itu tidak tadi.
Menyebutkan bahwa ada lex specialis derogat lex general.
Sebenarnya keputusan ini dari reklamasi ini sendiri kan dari tahun 97 sebenarnya reklamasi ini sudah dilakukan.
Majelis Hakim memerintahkan untuk menghentikan kegiatan proyek reklamasi Pulau F sampai ada kekuatan hukum tetap.
Sementara itu, para nelayan yang mengikuti sidang putusan tersebut saat mendengarkan keputusan hakim langsung melakukan sujud syukur karena gugatan mereka dikabulkan.
F. Rizal, Jakarta.